Nah, tamang-tamang semua su paham e, yang penting itu masa isolasi 10 sampai 14 hari sudah lewat.
Jadi kalau ada yang bilang masih positif dan juga berbahaya setelah 2 minggu, itu pastinya hoax.